PT Kereta Api Indonesia menggelar program KAI Akses Ramadan Festive 2022.
Dan flash sale tiket seharga Rp75.000.
Melalui laman informasi kai.id, promosi harga khusus ini dilaksanakan.
Pada 19 hingga 21 April 2022 untuk keberangkatan 20 April hingga 13 Mei.
Selain itu akan juga ada flash sale tiket seharga Rp75.000 untuk sejumlah kereta api.
Nah, flash sale ini dibuka pada pukul 17 hingga 18 selama 19 hingga 21 April.
Adapun promo ini hanya berlaku untuk pembelian melalui aplikasi KAI Access.